Kita beralih ke cabang lain, Indonesia Open Esports Championship 2017 telah berlangsung di kawasan Megamas, Manado, Sulawesi Utara.
Atlet skateboard Indonesia menjadikan ajang ini sebagai persiapan ke Olimpiade 2020 di Tokyo.
Cabang BMX Flatland mengawali pesta olahraga ekstrim terbesar di Indonesia tahun ini, Indonesia Open Export Championship IOXC.
Kegiatan olahraga ekstrim di Manado, Sulawesi Utara ini melombakan 7 cabang. Cabang ini adalah inline skate, basketball freestyle, BMX flatland, breakdance, BMX street park, skateboard, dan freestyle soccer.
kegiatan olahraga ekstrim di manado telah berlangsung di kawasan megamas manado sulawesi utara
Menduduki posisi ketujuh. Medali emas diraih Jan William Prevost asal Kanada setelah meraih poin 400.
Peringkat kedua dan ketiga diraih oleh biker asal Thailand Pak Pum Posaart dan Taslim Razif asal Malaysia.
Biker Thailand Pak Pum Posaart juga meraih penghargaan Best Trick. I think that IOXC is working hard on the development of extreme sports in this country. So I think IOXC is a great movement and more people should come and take part and watch also. So we're taking part of something great. Untuk cabang olahraga basket freestyle, IOXC mendatangkan Dub, atlet asal Jepang.

Dihadiri penonton. Dilaksanakan di pinggir pantai Manado dengan pemandangan yang indah, acara puncak IOXC 2017 semakin panas.
Diawali dengan inline skate, G. Rasak, atlet asal Malaysia menjadi yang terbaik setelah melakukan beberapa trik ekstrim.
Atlet asal Tiongkok Zhang Qi dan Wang Pen berada di posisi kedua dan ketiga.
Dari cabang BMX Street, atlet Thailand yang terkenal dengan nyali besarnya, Rung Rung Pami, menjadi yang terbaik.

peringkat kedua dan ketiga diraih penghargaan best trick
peringkat kedua dan ketiga diraih penghargaan best trick
Posisinya disusul dua atlet Indonesia, Ardika Winata dan Abdul Syukur Yusuf.
Di partai puncak, skateboard yang menjadi cabang olahraga di Olimpiade 2020 mempertandingkan nomor street.
Dua atlet terbaik Indonesia, Mario Palandeng dan Sanggu Dharma, menduduki peringkat pertama dan ketiga.
Mereka adalah wakil Indonesia saat kejuaraan skateboard World Champions di Vise, Perancis.
Sedang peringkat kedua diduduki oleh Rubianda, atlet termuda skateboard Indonesia.
Kemenangan ini membuat Palandeng menatap Olimpiade dengan optimis.
Dengan fasilitas yang memadai dan pemerintah bisa support, kalau saya yakin 5 besar di dunia kita bisa dapat lah.
Saya harus bekerja keras, ada percaya diri aja.
Lomba yang memperebutkan total hadiah 548 juta rupiah ini.
Digelar setelah Indonesia Open Export Championship 2016 sukses digelar di Serang.
Kementerian Pemuda dan Olahraga juga memandang kegiatan ini sebagai salah satu ajang persiapan ke Olimpiade.
Dengan EX ini menjadi sebagai wadah untuk mempersiapkan atlet-atlet kita di Olimpiade di Jepang 2000.
Mudah-mudahan dari asosiasi maupun federasi dari disiplin olahraga ini yang dipertandingkan di Olimpiade.
Menjadi suatu
Dengan masuknya skateboard sebagai salah satu cabang olahraga Olimpiade,
Menandakan bahwa olahraga ekstrim sudah mulai mempunyai tempat di dunia.